Masa kalian gak mau balas dendam?
Pasti dong, enak aja.
Selamat pagi dan selamat datang di kampus Academy of Bandung Copet.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi ABC.
Ya, betul sekali.
Sebuah kampus yang keberadaannya tersamar dari pandangan umum.
Agar kegiatan belajar mengajarnya bisa berjalan dengan lebih kondusif.
Untuk tahun akademik sekarang, mahasiswanya baru kamu seorang.
ABC adalah solusi bagi orang-orang yang putus asa seperti kamu.
Tidak bisa melanjutkan pendidikan karena masalah biaya.
Juga tidak mudah mendapatkan pekerjaan karena masalah latar belakang pendidikan.
Suatu kondisi yang menjadi persoalan serius di masyarakat kita.
Pendidikan di kampus ABC menggunakan sistem beasiswa ikatan dinas.
Artinya, setelah kamu memenuhi syarat untuk masuk.
Kamu akan mengikuti kuliah tanpa biaya sepeser pun.
Tapi kamu nanti punya kewajiban untuk bekerja minimal selama 3 tahun.
Di PT Aksi Bergerak Cepat.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi ABC juga.
Adapun syarat untuk mendapatkan beasiswa di kampus ABC.
Yang saya maksud di atas adalah.
Pengangguran, miskin, dan lemah iman.
Sampai di sini bisa dipahami?
Baik, saya lanjutkan.
Untuk mencapai hasil yang maksimal.
Metode pendidikan yang kami terapkan di sini adalah
Melalui kegiatan KKN.
Yang merupakan singkatan dari kuliah kerja nyopet.
Perkuliahan teori hari pertama akan saya sampaikan sekarang.
Adalah orang yang melakukan aktivitas mencomot dompet orang lain.
Sesuai dengan perkembangan zaman.
Pada masa sekarang, apa yang dicopet tidak selalu dompet.
Tapi bisa juga HP.
Saya mencopet HP ini kemarin.
Aku kira HP aku ketinggalan di sini.
Kayaknya waktu kemarin pulang aku kecopetan di angkot.
Melakukan kegiatan mencopet bukanlah hal yang mudah.
Tapi menurut saya juga bukan hal yang susah.
Sekarang saatnya kamu mengikuti kegiatan KKN.
Atau kuliah kerja nyopet bersama saya?
Di sini ada yang namanya Gobang.
Ada. Saya temannya, mau ketemu.
Sebentar, saya kasih tahu dia.
Nanti kamu duduk di depan saya.
Pura-pura nggak kenal.
Santai, seolah-olah melihat ke arah lain.
Tapi kamu harus terus memperhatikan saya.
Kang Gobang udah sehat?
Kenapa dipaksain kerja?
Karena saya harus kerja.
Tapi kondisi Kang Gobang belum memungkinkan.
Kan.
kamu harus berhati hati
kamu harus berhati hati
kamu harus berhati hati
kamu harus berhati hati
Semoga cepat sembuh total.
Tadinya saya kira Kang Cecep bakal berpihak ke saya sama Bos.
Karena Kang Cecep itu saudaranya Boy.
Saya juga nggak nyangka.
Kalau Kang Cecep berpihak ke orang lain.
Karena tiba-tiba ada yang muncul.
Kamu lagi ngerjain apa?
Sebelum saya berangkat nganter kecimpring ke toko.
Kang Cecep perlu saya buatin kopi dulu?
Sekarang rencananya gimana?
Kamu kan pernah dihajar Otang.
Saya dihajar sama temennya.
Nah, masa kalian gak mau balas dendam?
Kapan dan di mana kalian bisa balas dendam ke Otang?
Cuy dan Iding.
Usahakan kalian jangan cuma berdua.
Minimal tambah dua orang.
Biar lebih mantep.
Kita hanya butuh uang tunai.
Sama isinya yang lain.
Katanya kamu kecopetan.
Saya nggak yakin.
Waktu saya tahu HP nggak ada di tas.
Saya mikirnya waktu kemarin pulang ketinggalan di sini.
Terus saya ingat-ingat lagi.
Waktu kemarin pulang, HP saya memang udah dimasukin ke tas.
Hasil penjualan bulan kemarin gimana?
Karyawan saya kemarin ada yang kecopetan.
Mungkin copetnya Saeb.
Bisa aja copet yang lain.
Kok kamu ngebela Saeb?
Tiga.
Kita kan sama-sama tahu.
Copet di Bandung bukan cuma Saeb.
Tapi ada juga yang lain.